Di media sosial beredar tuduhan calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo menggunakan earpiece atau alat bantu komunikasi dengar pada saat debat kedua Minggu malam.
Tuduhan itu juga mengaitkan dengan ballpoint yang dipakai sehingga Joko Widodo bisa menjawab dengan data yang baik dan lengkap.
Jokowi menepis tuduhan itu dan menganggapnya sebagai fitnah tidak bermutu.
Ada-ada aja seneng. Itu fitnah-fitnah seperti itu jangan diterus-terusin lah.
Aja. Ya, jadi jangan membuat isu yang fitnah-fitnah yang nggak bermutu lah.
Pak, nggak boleh pegang hidung.
Ada aja lah. Kita ini kan.
Jangan menfitnah dengan hal-hal yang enggak berguna ini.
Kalau data tadi boleh dikonfirmasi dengan kementerian.
Tapi kalau hal urusan yang enggak substansi, diurus.